Dan kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Selamat malam waktu Indonesia.
Angga, dua hasil berbeda diraih tim Thomas dan Uber Indonesia.
Apa laporan terbaru yang bisa Anda sampaikan dari Bangkok?
Ya, selamat malam Ilham, memang baru saja pertandingan perempat final Piala Thomas.
Antara Indonesia melawan Malaysia baru saja usai.
Dan akhirnya tim Piala Thomas Indonesia melaju ke semifinal.
Setelah berhasil mengalahkan tim Malaysia dengan skor 3-1.
Yang menjadi penentu kemenangan di pertandingan malam ini adalah.
Ganda putra debutan Indonesia, yaitu Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto.
Yang mampu tampil luar biasa dengan mengalahkan ganda Malaysia, Aaron Chia dan Teo Ee Yi.
Dengan rubber game 21-18, 10-21, dan 21.
Ini kalau kita review pertandingan dari awal, tunggal pertama kita.
Anthony Sinisuka Ginting harus mengakui pemain kawakan Malaysia Lee Chong Wei.
Kemudian dari nomor ganda putra nomor satu.
Dunia asal Indonesia Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon.
Memberikan hiburan kepada penonton yang memenuhi Impact Arena.
Dengan menampilkan permainan yang impresif.
Dan juga diwarnai sedikit psywar dengan lawannya dari Malaysia, Govisem Tan Wee Kiong.
Hingga akhirnya Kevin Marcus menang 21-19, 22-2, dan 21-13.
Kemudian penampilan yang tak kalah baik juga ditunjukkan oleh tunggal kedua Indonesia, Jonathan Christie.
Yang bertanding melawan Lee Zii Jia.
Jonathan menang juga dengan rubber game 21-15, 11-21 dengan.
Dengan hasil ini artinya Indonesia berhasil mengobati kekecewaan setelah tim Piala Uber kalah.
Dari Thailand dengan skor 3-2.
Dan besok tim Thomas Indonesia akan tampil di semifinal melawan tim Piala Thomas dari Tiongkok.
Sementara di partai semifinal lainnya akan bertemu tim Jepang.
Yang akan melawan juara bertahan Denmark. Ila.
Baik, terima kasih.
Bagaimana besok semifinalnya.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji dari Bangkok.